Saya mau curhat.
Si bos kan sudah jadi manajer.
Masa masih curhat aja?
Saya sih sukses dalam hal karir.
Gagal dalam urusan asmara.
Sayur-sayuran sama bumbu dapur.
Masa koboi belanja sayur-sayuran sama bumbu dapur?
Ya, makasih, Bu.
Ada tugas dari bos.
Saya harus jalan sendiri.
Bos nggak percaya sama orang lain.
Gak ada Kang Komar.
Saya jadi gak ada yang godain.
Dagang jadi agak lebih tenang.
Istri Kang Komar apa kabar?
Kayak yang kenal aja.
Kamu gak pegel apa jadi sendiri?
Setelah lama pisah sama suami.
Nggak pengen cari penggantinya.
Itu gunanya sekolah.
Biar tahu riset itu artinya apa.
Maksudnya saya nggak sekolah?
Saya gini-gini juga dulunya sekolah.
Tapi nggak tamat.
Itu nggak cukup buat modal jadi pemimpin.
Yang nggak lulus SMP aja banyak yang jadi menteri.
Gak lulus SMP tapi cerdas. Cerdas. Kalian.
Uangnya kalian setor ke bos kalian yang bernama Komar. Terus dia kerjanya apa? Cuma ngegoda perempuan. Dia nggak bisa apa-apa. Nggak pantas jadi pemimpin.
Kalian punya kesempatan.
Gak mentok cuma jadi penagih iuran di pasar.
Salah satu dari kalian.
Lebih pantas pegang pasar.
Akhirnya, duet maut Ubed dan Saeb.
Kembali meramaikan kasanah percopetan kota ini.
Hasanah itu apa artinya?
Kamu gak perlu nanya.
Selama di telinga kamu enak didengar.
Kamu gak perlu tahu artinya.
Bos? Saya mau curhat. Curhat apa? Si bos kan sudah jadi manajer, sudah sukses. Masa masih curhat aja?

Iya, Bos. Ah, kamu bercanda.
Kamu udah lama jadi copet?
Ah, ongkosna.
Tadi teman saya belum bayar.
Kamu sadar nggak?
Kamu tadi diangkut lagi apa?
Kamu menelanjangi diri kamu sendiri.
Emangnya saya orang gila, telanjang diangkut?
Saya cuma bilang jujur sama temen saya.
Kita kan lagi diangkut.
Kang Jamal sepertinya ada apa gitu sama Kang Mus.
Kalau mereka bentrok.
Sama, bingung juga.
Kalau Kang Komar.
Kira-kira bakal bentrok nggak sama Kang Mus?
Kang Komar mah.
Mana berani sama Kang Mus.
Waktu masih megang di terminal.
Semua yang di terminal.
Kayaknya bakal ikut Kang Jamal.
Kasiannya Kang Mus.
Maksa saya ke sini.
kalau nggak ada yang penting
Ini soal si Jamal.
Tadi tau-tau datang ke pasar.
Nggak tahu survei apa.
Survei aja saya nggak tahu.
Itu maksudnya apa?
semacam penelitian lapangan
itu maksudnya apa
Dia itu tadi ke saya kayak nganggap musuh.
Nggak ada hormatnya sama saya.
Padahal saya kan senior dia.
Saya lebih dulu gabung sama Akang.
Mau apa dia?
Saya nanya diri saya sendiri.
Akang jawab aja sendiri.
Kita perlu lapor Kang Mus nggak?
Nanti kita jadinya ngadu domba.
Jadi kita harus gimana?
Terakhir kan Kang Mus ngasih keputusan.
Kita jadi anak buah Kang Jamal.
Jadi kita ikut Kang Jamal aja.
Kang Jamal kayaknya mau ngelawan Kang Mus.
Terus kita gimana?
Kita mah udah jelas.
Anak buah langsung Kang Jamal.
Apa?
Gimana kabar Ece?
Ece sudah mulai membaik.
Syukur kalau gitu.
Karena dia merasa sembuh.
Merasa lebih baik.
Dia jadi nggak mau minum obatnya.
Padahal dia belum tentu.
Sehat dan belum tentu juga.
Bapak mau dibuatin kopi atau teh?
Ada laporan apa?
Belum. Mudah-mudahan enggak.
Ada yang kamu khawatirkan?
Kamu yang mengambil.
Keputusan menerima kembali Jamal.
Saya mulai merasa.
Itu keputusan yang salah.
Dulu sudah saya peringatkan sama kamu.
karena kita baru pun sudah obat